Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang berdasarkan Pancasila.
Yang berdasarkan Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar.
Dan Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia.
Negara Republik Indonesia.
Serta akan menjalankan.
Serta akan menjalankan.
Segala peraturan perundang-undangan.
Dengan selurus-lurusnya.
Bakti saya.
Kepada bangsa dan negara.
Kepada bangsa dan negara.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan. Bekerja dengan sebaik.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dan penuh dengan rasa tanggung jawab. Dengan penuh rasa tanggung jawab.
Bahwa saya akan menjunjung tinggi Sumpah Prajurit.
Akan menjunjung tinggi Sumpah Prajurit.
Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula.
Persiapan penandatanganan berita acara.
Kepada Jenderal TNI Andika Perkasa.
Mohon menuju meja penandatanganan.
Kepada para saksi, mohon menuju meja penandatanganan.
Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Berkenan menuju meja penandatanganan.
Penandatanganan berita acara.
Pengangkatan sumpah jabatan.
Jenderal TNI Andika Perkasa.
Sebagai Panglima Tentara Nasional Indonesia.
beliau sedang melakukan calon sepak kebangsaan indonesia
dia mengobati berita abdi kaspin yang tinggal larut dalam asfalt menu
dia mendapat uang dalam ier lucu
menerima permasalah aja
yang telah dikandalkan
oleh azris eye dari jenderal quick starts
menangkap setelah molen politik di inning saat
Selanjutnya Presiden Republik Indonesia beserta Ibu Hajah Iriana Joko Widodo dan Wakil Presiden Republik Indonesia beserta Ibu Hajah Wuri Ma'ruf Amin berkenan menuju ruang tunggu utama. Ya.
Baru saja Anda saksikan pelantikan Jenderal TNI Andika Perkasa selaku
Panglima TNI pada hari ini Rabu 17 November menggantikan Jenderal.
TNI Marsekal Hadi Cahyanto yang memasuki masa pensiun. CNN Indonesia.